Cincin cinta dan cinta yang dipertautkan.
Ali-ali aja nganti lali, sesupe sampun ngantos kesupen.
Ibadah ingkang dipun tindakaken salebeting mangun bali wisma.
Kinurmatan monggang, cincin pernikahan dikenakan oleh kedua mempelai.
Mas Kaesang akan memasang cincin untuk istri.
Mbak Erina akan memasang cincin untuk suami.
Tidak ada perhiasan yang lebih indah.
Selain memiliki istri yang solihah.
Demikian pula bagi seorang istri.
mbak erina akan memasang cin cin untuk suami
Baginya tak ada perhiasan yang lebih berharga.
Kecuali memiliki suami dan imam yang soleh.
Cium tangan Erina untuk Kaesang.
Iringi dengan tepuk tangan dan doa selamat untuk Erina dan Kaesang.
yang berpengalaman untuk memiliki istri
Dua mempelai disilahkan duduk di pelaminan.
Mohon dengan penuh hormat.
Disampaikan oleh Bapak Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Disilah Joko Widodo.
Diawali perjalanan juru bicara.
Bapak Muhadjir Effendy.
Didampingi Bapak Gibran Rakabuming Raka.
Dan Bapak Muhammad Bobi Afif Nasution.
Mugi slamet nir ing sambikala.
Juru bicara dari keluarga calon mempelai putri disilakan menuju penyambutan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yang terhormat Bapak Joko Widodo beserta Ibu Iriana Joko Widodo, yang berbahagia calon mempelai putra.
Ananda Kaesang Pangarep dan saudara kandung serta menantu Bapak Joko Widodo beserta Ibu Iriana Joko Widodo, pengiring calon pengantin putra.
Kami ucapkan selamat datang di Pendopo Agung Kedaton Ambarrukmo.
Mengawali acara akad nikah akan dilakukan upacara.
Penyerahan dan penerimaan calon mempelai putra.
Dengan hormat, Bapak Muhadjir Effendy disilakan menyerahkan atas nama keluarga Bapak Joko Widodo.